Di balik upacara pengukuhan pasukan pengibar bendera pusaka, selain juga mereka bisa belajar mencintai bangsa dan negara.
Serta menjaga hubungan yang baik antar sesama tanpa membedakan suku, agama, ras, dan juga golongan.
Ya, benar sekali Maggie. Selain belajar disiplin yang tinggi, tentunya akan membanggakan orang tua mereka.
Dan kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi di Wisma Negara Jakarta.
Untuk melihat Paskibraka dengan orang tua mereka.
Selamat pagi menjelang siang nih Laksmi. Laksmi juga cantik sekali dengan baju adatnya, begitu mempesona juga.
Laksmi, bisa diceritakan bagaimana keharuan di sana? Tentunya orang tua para paskibraka ini sangat bangga sekali.
Laksmi juga terlihat begitu bangga, begitu terenyuh ya. Bisa Anda ceritakan suasana di sana, Laksmi?
Betul, Yuda, Megi, dapat saya informasikan bahwa memang pada hari Rabu siang ini sekitar 5 sampai 10 menit yang lalu.
Itu tim Paskibraka Panca.
Telah bertugas menjalankan tugas besar mereka, tugas mulia mereka mengibarkan bendera merah putih di istana, di halaman Istana Merdeka Jakarta.
Dan boleh saya bilang di sini bisa Anda lihat sendiri tadi sekitar 5 menit yang lalu suasana haru, bangga, sukacita semua tumplek di sini, Maggie dan juga Yuda.
Dan juga bisa saya informasikan bahwa mereka telah sukses menjalankan tugas di proses.
Ataupun di upacara detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ke-77.
Dan Maggie dan Yuda, saya di sebelah saya ini sudah ada nih salah satu dari tim inti dari kelompok 8.
Pasukan Danpok 8 atau Komandan Pasukan 8.
Pasukan 8 namanya adalah Rafli Tri Aditama, perwakilan dari Kalimantan Tengah.
Dan saya tadi melihat, tadi di sini kita nonton bareng-bareng bersama dengan tim penyelenggara BPIP.
Dan juga dari tim Kirap.
Sangat luar biasa, kerja keras selama satu bulan lebih.
Bahkan dari tingkat kabupaten, provinsi sampai sekarang ke tingkat nasional akhirnya membuahkan hasil luar biasa.
Dan kami semua tepuk tangan, terharu, dan Rafli.
Seperti apa perasaan kamu sekarang kalau boleh saya tahu?
Sangat Bangga, walaupun ada sedikit rada kesalahannya di suara.
Sangat bangga, terharu.
Karena latihan yang sangat lama dibilang ada suka duka.
Intinya sangat tidak percaya waktu pengumuman tadi bahwa saya ditugaskan sebagai menjalankan pengibaran.
Sangat tidak percaya bahwa.
Selama ini usaha, latihan, dan lain-lain di bawah binaan BPIP itu terbayarkan.
Awalnya sempat berpikir nggak latihan seberat itu?
Jadi bisa dibilang 10 jam lebih mereka ada di lapangan panas-panasan.
Artinya berpacu dengan cuaca seperti itu.
Dan sisanya adalah istirahat dan juga pelatihan materi-materi lainnya seperti itu.
Kebayang nggak seberat itu pas lagi saat diklat kemarin di Cibubur?
Siap, sebelumnya sudah ada dari senior, dari teman-teman udah mengasih tahu.
Latihan di nasional berat loh.
Tapi karena dijalankan dengan gembira, pelatihnya pun gembira, pembina-pembina atau pengasuhnya gembira.
Itu tidak terasa terlalu berat.
Karena dibawa gembira.
Setiap hari, seperti yang kakak lihat biasanya sebelum menjalankan latihan.
Kami senam pagi, gembira, agar latihan itu lebih maksimal.
Semua orang, semua mata tertuju pada tim 8, tim Pancasila Tangguh.
Teman-teman di sekolahan juga nonton, orang tua juga nonton.
Apa yang ingin disampaikan ke teman-teman di sekolah ataupun guru di sekolah?
Terima kasih banyak untuk teman-teman yang telah mensupport saya.
Kakak-kakak senior saya yang telah mensupport, membantu saya dari perjuangan awal.
Dari seleksi kota, provinsi, sampai ke tingkat nasional.
Terima kasih untuk teman-teman dan kakak-kakak senior yang telah mensupport saya.
Saya sangat bangga kepada kalian.
Sudah hampir lebih dari satu bulan tidak ketemu dengan orang tua, Rafli.
Tinggal di Palangkaraya ya?
Kangen banget pastinya.
Kangen banget dengan orang tua.
Karena tidak ada.
Komunikasi apa pun selama 30 hari lebih.
Dan orang tua, tidak mendengar kabar orang tua.
Itu duka dari mengikuti pelatihan ini, rindu dengan orang tua.
Ada yang ingin disampaikan nggak ke orang tua setelah kamu sudah menjalankan tugas?
Sudah sukses seperti ini, seperti tadi.
Orang tua juga mau nonton. Ada pesan nggak untuk orang tua kamu?
Untuk orang tua selalu sehat, panjang umur.
Untuk melihat anaknya lebih sukses lagi. Ya.
Lebih baik lagi ke depannya.
Pengen ada rencana ketemu orang tua gimana setelah?
Untuk ketemu orang tua pasti ada ya.
Tapi untuk diizinkan atau tidaknya belum tahu, Kak. Baik.
Terima kasih Rafli sudah dipanggil sama tim yang ada di sana, silakan.
Ya, Maggie dan juga Yuda.
Memang Rafli memang sudah.
Waktunya mereka sudah selesai tugas seperti itu.
Dan sekarang waktunya mereka bisa dibilang sambil rehat, sambil foto-foto juga.
Sambil istirahat seperti itu.
Dan tadi Rafli juga menjelaskan bahwa memang tugas diklat yang telah dilakukan.
Pemusatan pendidikan dan juga pelatihan yang dilaksanakan di Cibubur.
Sejak tanggal 15 Juli lalu sampai akhirnya saat ini tanggal 17 Agustus mereka telah selesai.
Tapi tidak sampai.
Tidak sampai saat ini, nanti hari selanjutnya juga akan ada pembekalan materi dari Lemhanas.
Dan juga ada outbound seperti itu.
Dan akhirnya pada tanggal 27 tim dari Paskibraka 2022 ini akan kembali ke provinsi yang masing-masing.
Terkait dengan apa saja latihan-latihan yang mereka lakukan, dimulai dari pembekalan pembinaan ideologi Pancasila.
Karena memang nantinya dari tim Paskibraka ini akan diutus menjadi Duta Pancasila.
Yang akan menjadi wakil untuk merepresentasikan dari generasi muda yang berkarakter ataupun berideologi Pancasila seperti itu.
Jadi selain itu juga ada pelatihan baris berbaris yang dilakukan mereka.
Kalau boleh saya jelaskan, Maggie dan juga Yuda, bahwa mereka itu mulai bangun pagi sejak jam 4 pagi.
Dari situ mereka langsung melakukan olahraga, lalu makan pagi, makan sehari 3 kali dengan gizi yang telah ditentukan, nutrisi yang telah ditentukan seperti itu.
Dan juga mereka melakukan latihan baris berbaris mulai dari pengenalan teori, lalu bagaimana gerakan jalan di tempat, gerakan istirahat, lalu berdiri tegap.
Sampai akhirnya mereka langsung ke lapangan.
Di lapangan pun mereka tidak langsung bisa seperti tadi yang kita tonton seperti itu, Maggie dan juga Yuda.
Bahwa ada tahapan-tahapannya, bagaimana ayunan itu harus berisi, bagaimana kaki itu harus melangkah dengan tinggi, dan juga bagaimana badan itu harus tegap.
Itu semua membutuhkan proses dan hasilnya dari tim Pancasila Tangguh itu sudah membuktikan bahwa mereka telah berhasil dalam mengibarkan bendera merah putih di Istana Merdeka.
Laksmi, saya penasaran ya, mereka rata-rata adalah remaja usia muda di bawah 17 bahkan.
Lalu Laksmi dan tim liputan sudah mengikuti proses mereka mendapatkan diklat di sana di Cibubur.
Apakah Lasmi sempat mendengar mereka berkeluh kesah?
Apalagi mereka jauh dari keluarga.
Di usia muda.
Kemudian apa kendala dari anak-anak muda ini ketika mengikuti proses diklat yang begitu tight sekali schedule-nya, fisik dan mental.
Sementara di satu sisi mereka anak-anak milenial ya seperti itu.
Apa ini tantangannya?
Mungkin ya Laksmi bisa bagi buat kita.
Kalau misalnya kita bisa membandingkan dengan anak-anak muda lainnya yang seusia mereka 16 tahun, SMA kelas 1 ataupun kelas 2 seperti itu, Yuda.
Bangun tidur mereka bisa pegang.
saat tidak di pemukul
Tidak di pemusatan pendidikan dan juga pelatihan seperti itu.
Makan mereka bisa makan mungkin dengan cara beli ataupun dengan masak seperti itu.
Lalu olahraga kadang mungkin juga sekadar dilakukan ataupun tidak.
Sekolah, tapi tidak dilakukan atau hal tersebut tidak dilakukan oleh para Paskibraka 2022.
Semua kegiatan mereka dari bangun tidur sampai mau tidur lagi itu telah diatur.
Artinya mereka memang harus dijaga.
Pertama itu adalah kesehatannya. Oke.
Kedua itu juga terkait dengan pandemi.
Bagaimana mereka harus menjaga paparan virus dan mereka juga melakukan screening setiap 3 hari sekali dengan PCR seperti itu.
Dan juga nutrisi gizi juga mereka juga dijaga.
Tidak boleh makan pedas, tidak boleh makan gorengan, tidak boleh jajan di luar seperti itu. Siap, Cok.
Dan yang pastinya mereka itu memang ketahanan fisik, mental, dan juga karakter disiplinnya seperti itu memang harus dijaga dan juga dibentuk.
Memang pada saat di sekolah yang mereka.
Masing-masing artinya dari tingkat kabupaten dan juga provinsi mereka punya dasar basic terkait dengan baris berbaris.
Tapi begitu sampai ke pendidikan dan juga pemusatan diklat di Cibubur.
Mereka akhirnya disamaratakan untuk bisa kompak.
Lalu mereka melakukan latihan gabungan bersama dengan Paspampres dan juga pasukan protokol lainnya seperti TNI AD, AL, AU dan juga kepolisian serta juga Korsik.
lalu juga mereka melakukan
Lalu juga mereka melakukan.
mereka melakukan banyak latihan
Hampir setiap hari saya perhatikan mereka tidak pernah lepas dari yang namanya lapangan seperti itu.
Dan itu yang membuktikan mereka sampai sekarang memiliki fisik yang kuat dan juga mental yang juga kuat.
Dan mereka juga dilatih dan juga diberi pembinaan terkait dengan ideologi Pancasila.
Karena nanti mereka ke depannya akan menjadi role model bagi masyarakat ataupun usia muda lainnya di sekitar mereka.
Seperti itu Yuda dan juga Maggie.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Indrayani Lasmi.
Tadi kami juga sangat terharu sekali mendengar.
Suka duka dari cerita Paski.
Paskibraka ini ya, Yuda. Tentunya tahun ini.
Sangat berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Di tahun pandemi ini mereka harus menjalankan karantina.
Dan susah sekali untuk bertemu.
Dengan kerabat dan juga keluarga mereka.
Baik, terima kasih Indrayani Laksmi dan juga tim.
Liputan CNN Indonesia yang bertugas sejak hari
Pertama Diklat, selamat bertugas kembali.